Kalau digarap ini air butak itu turun, jadi kerang hijau pada mati.
Gue wawancara Dokter Andani Eka Putra.
Jadi pantesan nggak diterima.
Ya nggak perlu bintang, nggak perlu hanya menakut-nakuti.